Bencana gempa dan tsunami yang menerjang Sulawesi Tengah banyak memisahkan orang dengan keluarga dan kerabat.
Salah satunya adalah koresponden kami, Teddy Zuhari, yang sempat kehilangan kontak dengan anak dan istrinya.
Inilah saat-saat ketika Teddy, teman kami, bertemu dengan anak dan istrinya.
Kisah pencarian keluarga yang hilang juga dialami oleh koresponden CNN Indonesia Teddy Zuhari.
Ia kehilangan kontak dengan istri dan anaknya ketika sang istri berlibur ke tempat orang tuanya di Sulawesi Tengah. Sebanyak
Teddy berhasil menemui istri dan anaknya di pengungsian lapangan kantor diaspora Gunung Bale, Kabupaten Donggala.
Setelah 4 hari ia bertugas meliput.
Pertemuan berlangsung dengan suasana haru.
Kendati mencari keluarganya yang beberapa hari tidak bisa dihubungi.
Teddy tetap melaksanakan tugas peliputan.
Sebagai jurnalis, meliput berita pasca gempa dan tsunami di Sulawesi Tengah.
Dan sudah terhubung melalui sambungan telepon Teddy Zuhari, koresponden CNN Indonesia.
Selamat malam Teddy, selamat, selamat.
Kabar gembira sekali, kami semua senang sekali di kantor.
Anda bisa bertemu dengan anak dan istri. Bagaimana keadaan mereka, Teddy? Ya.
Terima kasih Putri, terima kasih teman-teman di kantor.
Senang, senang banget, Putri.
Saya bisa merangkul langsung istri saya, kemudian memeluk langsung anak saya.
4 hari ya sejak.
Dengar berita.

Tentu kaget sebagai anggota keluarga saya ada di tempat bencana.
Saya baru bisa komunikasi, pernah komunikasi ketika bencana pertama kali gempa terjadi.
Tapi setelah itu tidak ketemu, tidak bisa berhubungan sampai di hari kedua, hari Minggu.
Baru saya bisa berkomunikasi kembali.
Itu pun karena signal yang belum terlalu bagus, putus-putus, hilang.
Ya, sayang sekali Teddy Zuhari. Memang sinyal di wilayah.
Saat ini berada di wilayah Donggala, memang masih sangat sulit.
Tapi nanti kami akan kembali menghubungi rekan kami tadi yang baru bertemu dengan keluarganya.
Ya, dan kami kembali sudah terhubung dengan rekan kami Teddy Zuhari.
Saat ini berada di Donggala, ia baru saja hari ini bertemu dengan anak dan istrinya.
Teddy, jadi pastinya Anda bisa kembali menghubungi istri Anda kapan, Teddy?
Hari pertama sebenarnya istri saya yang sempat mengabarkan duluan ada gempa.
kemudian saya saya sudah berhubungi dengan istri saya
Komunikasi terputus.
Kemudian saya coba telepon berkali-kali tidak bisa.
Dan akhirnya saya bisa berkomunikasi dengan istri saya, tapi dalam kondisi dia minta tolong.
Kemudian nangis dengan suasana di sekelilingnya orang berteriak-teriak.
Menyebut lari ke atas, lari ke atas, ada air.
Itu yang membuat istri saya panik, bahkan terjatuh, mengalami luka di bagian tangannya.
Dan anak saya sempat menurut ceritanya terlempar.
Juga ketika getaran gempa terjadi, habis itu nggak bisa komunikasi sekali.
Sampai baru kemudian saya bisa berkomunikasi hari Minggu lagi.
Dan itu hanya sebentar, beberapa detik, kemudian terputus.
Pada saat saya tahu ada gempa, kemudian saya nelpon ke kantor untuk mendaftarkan diri.
Kalau boleh dibilang seperti itu, untuk meliput kegiatan di Sulawesi Tengah.
Palu dan Donggala, sekaligus saya mencari berita informasi keberadaan.

Teddy, tapi bagaimanapun Anda sempat masih melakukan tugas peliputan dulu di Palu.
Pada saat itu Anda masih mencari-cari istri Anda, sudah tahu posisinya atau belum sama sekali?
Kalau posisi terakhir yang disebutkan istri saya.
Bahwa dia bersama keluarga yang lain dan warga sekitar di Donggala.
Lari ke atas perbukitan, tepatnya di belakang kantor Bupati.
Kantor bupati yang tidak jauh dari letaknya sendiri.
Tidak jauh dari pesisir pantai di sekitar jalan di Desa Lumbugati, Kelurahan Gunung Bale, Putri. 34 kilo.
Km dari Kota Palu.
Teddy, bagaimana dengan
Tahu bahwa dia ada di sekitar lapangan di belakang kantor Bupati Donggala.
Itu saja informasi yang saya dapatkan.
Dan Anda mencari istri Anda sejak hari ini dari pukul berapa, Teddy? Perjalanannya?
Tadi pagi karena di sini pasokan BBM susah untuk didapatkan, harus ngantri.
Kami dengan bensin yang tersisa, yang sangat dihemat, AC harus dimatikan dan perjalanan tidak boleh dipakai supaya bisa menghemat BBM.
Akhirnya saya dapat informasi mencari lokasi titiknya itu di belakang kantor Bupati Donggala, disebutkan di sebuah lapangan bola di atas perbukitan.
Ya, akhirnya dari jam 9 perjalanan saya baru bisa ketemu istri saya sekitar jam 3.30 sore waktu setempat, waktu Indonesia Tengah.
Bagaimana dengan keluarga besar istri Anda, Teddy?
Alhamdulillah anak istri saya baik, selamat.
Cuman anak saya lagi panas mungkin karena tidur di alam terbuka, tenda-tenda darurat.
Ini bukan tenda sebenarnya, ini terpal yang dirakit.
Dengan ranting, kemudian spanduk-spanduk seperti itu.
Keluarga yang lain juga selamat, cuma ada beberapa anggota keluarga yang harus diikhlaskan, tidak ditemukan sampai hari ini anak dari keluarga pihak istri saya.
Teddy, persisnya di mana istri Anda tinggal di Donggala dan bagaimana kondisinya saat ini, kondisi tempat tinggal itu?
Kalau posisi rumah dari kakak ipar saya itu ada agak di bawah.
Tidak terlalu jauh dari perbukitan ini, Putri.
Menurut informasi, kenapa mereka keluarga saya, keluarga istri saya sebagian besar mau bertahan di atas bukit ini.
Karena kondisi rumah ada yang hancur karena getaran gempa.
Ada yang keluarga saya, keluarga dari istri saya, itu hilang, sudah tidak ada lagi tersapu ombak tsunami.
Sementara rumah keluarga ipar tempat istri saya tinggal selama di Donggala ini.
Kondisinya sangat riskan untuk dihuni kembali karena batu batanya sudah mulai keluar di beberapa bagian dinding fondasi bangunan rumah.
Sehingga banyak menyarankan untuk tidak kembali ke rumah dulu.
Teddy, sejak peristiwa terjadi hari Jumat sampai hari ini, bagaimana istri Anda dan keluarga besarnya makan, kemudian minum?
Ada pasokan, ada bantuan?
Ini yang saya sayangkan bukan karena dari pihak keluarga, anggota keluarga saya.
Tapi saya cuma merasakan dari sisi mendengar cerita warga pengungsi.
Tidak mewakili perasaan keluarga.
Tapi mereka yang mengungsi di sini dalam keadaan sangat memprihatinkan.
Tidak ada MCK.
Yang mereka sangat butuhkan adalah air bersih.
Dan mereka bertahan dengan persediaan sembako.
Yang ada, yang tersisa di rumah mereka.
Jadi menurut informasi yang saya dapat, mereka kalau pagi mencoba masuk kembali ke rumah dengan sangat hati-hati.
Biasanya yang ditugaskan biasanya kepala rumah tangga atau anak laki-laki saja yang disuruh untuk masuk untuk mengambil barang sembako yang tersisa.
Karena mereka tidak kebagian sembako yang dibagikan.
Ada sebenarnya pembagian sembako dari pihak-pihak terkait.
Tapi mereka tidak kebagian karena mungkin posisinya ada di atas bukit.
Mungkin saya tidak ingin menurut.
Mungkin timnya kurang.
Tim pembagi logistik ini kurang melakukan survei ke atas apakah ada warga.
Nah, di sini ada sekitar seratusan warga di lapangan bola ini.
Mereka mengatakan berasnya semakin menipis.
Kemudian mereka tiap hari.
Harus berhemat makanannya.
Yang mereka butuhkan adalah sembako, beras, telur.
Kemudian juga obat obatan.
Karena di sini banyak anak kecil.
Balita usia dari 1 tahun sampai sekitar 5-6 tahun, Putri.
Oke, sangat-sangat sulit bertahan dalam kondisi seperti itu.
Teddy, tapi terima kasih sudah mau berbagi kisah dengan kami.
Dan bagaimana kondisi anak Anda sekarang, Teddy?
Sehat, tapi semalam panas.
Suhunya 30.
Kemudian di alam terbuka mungkin ya pengaruhnya seperti itu.
Badan anak saya di belakang melepuh karena suhu udara di Donggala panas sekali kalau siang hari.
Saya perhatikan tadi kulit belakangnya agak melepuh, menurut istri saya karena panas.
Tapi alhamdulillah sehat-sehat saja semuanya.
Tadi sedikit Putri, kalau saya boleh menambahkan.
Di tengah-tengah keprihatinan mereka di tenda-tenda darurat yang dibuat secara mandiri dengan dirakit dengan sisa terpal dan bahan kain spanduk ini.
Tadi menjelang maghrib ketika saya coba menidurkan anak saya.
Ada kejadian yang kembali menghebohkan warga di sini.
Ada kebakaran di salah satu rumah warga yang ditinggal pergi oleh penghuninya.
Warga berbondong-bondong mencari air untuk memadamkan api yang sempat membakar salah satu bagian sudut rumah dari rumah yang tidak jauh dari tenda pengungsian di lapangan ini, Putri.
Tapi syukur bisa dipadamkan dengan warga yang berbondong-bondong untuk yang ada di lokasi pengungsian ini untuk memadamkan api tersebut.
Teddy, terima kasih banyak.
Semoga informasi yang Anda sampaikan ini bisa didengar.
Para pengungsi yang berada di Gunung Bale ya.
Kalau tidak salah Gunung Bale di belakang kantor bupati di lapangan bola bisa segera mendapatkan bantuan.
Terima kasih banyak, Teddy.
Salam untuk keluarga.